Dan gue beneran sayang banget sama pangeran.
Gue gak mungkin putus, berat banget buat gue kalau harus putus.
Wait, guys, tadi gue denger ada kata-kata putus.
Salah satu dari kalian ada yang putus ya?
Oke, gue tunggu filenya.
Semoga Putri Usus Goreng udah ngelupain kejadian tadi malam.
Maafin aku, Pangeran.
Aku tahu kamu tulus mencintai aku.
Tapi aku jadi ragu buat ngelanjutin hubungan kita.
Taksi online-nya udah nunggu depan gang.
Jadi berangkat sama-sama ibu kan? Iya. Oh.
Bu Nawang sudah mau berangkat kerja.
Mau saya anterin?
Gak usah, Pak Regar.
Saya udah pesen.
Taksi online di depan tuh.
Lagian Putri mau berangkat sama saya.
Putri usus goreng kenapa malah milih pergi ke kampus sama ibu ya?
Apa dia sengaja menghindar dari gue?
Saya duluan ya, Pak, ya.
Wonderful.
On the trip and having.
SD.
Mari Pak Regar, Pak Mira.
Ke mana sih?
Nyusulin pacar saya, Pak Regar.
Saya kan mau kampus bareng.
Gak usah deh.
Putri pasti punya alasan lain.
Kenapa gak mau bareng sama kamu?
Malah bareng sama ibunya.
Tapi kan Pak Regar.
Saya mau barengan sama Putri ke kampus.
Gak usah.
Nanti Putri dimarahin sama Bu Nawang.
Gara-gara ketahuan pacaran sama kamu.
Apa sih yang udah Papa omongin ke Putri?
Sampai-sampai Putri menghindar lagi dari gue.
Bareng sama saya aja.
Ini ke kampus Bunga Bangsa dulu ya.
Baru tujuan berikutnya nanti saya kasih tahu.

Ya, ini kan hari pertama setelah kamu cuti lama di Cafe Kenangan ya.
Ya walaupun ibu nggak ngasih sih sebetulnya kamu untuk kerja di sana.
Kuliah, ibu takut kamu kecapean.
Semalam aku belum mulai kerja di kafe kenangan, Bu.
Jadi semalam kamu ke mana, Put?
Mana semalam itu hujannya deres banget.
Sebenarnya ada apa, Put?
Yang harus gue kasih tahu ke ibu.
Tapi gue gak mau ibu kecewa dan sakit hati.
Kalau gue ngomong terus terang.
Put, sebaik.
Ya kan kamu cerita ke ibu. Kasih tahu ibu ada masalah apa sih, Put?
Sebenarnya semalam aku ngerjain tugas di rumahnya Citra, Bu.
Soalnya kan aku harus ngejar materi yang selama ini aku nggak ikutin.
Putri, harusnya ada apa-apa.
Kamu tuh cerita ke ibu, telepon paling nggak supaya ibu tuh kan gak khawatir, sayang.
Aku terus kepikiran soal kematian Mas Jaka.
Sebenarnya aku tuh pengen banget cerita ke Putri tentang apa yang terjadi saat kematian ayahnya.
Tapi sepertinya Putri sendiri sedang banyak pikiran.
Lain kali aja deh aku cerita kalau semuanya udah jelas.
Karena aku gak mau nambah beban pikiran Putri.
Tapi aku gak mungkin cerita hubungan aku sama pangeran ke ibu.
Apalagi soal Om Alex yang udah ngehina aku semalam.
Ternyata permasalahan lo rumit ya.
Tapi lo harus kuat ya ngadepinnya.
Gue tuh ngerasa bersalah banget bohong sama ibu gue lagi, Cit.
Gue harus nekat backstreet sama pangeran.
Belum lagi yang selama ini ditakutin sama nyokap gue terjadi.
Ternyata di posisi lo juga jadi serba salah ya, Put.
Ya kalau gue ada kayak lo sekarang.
Kayaknya menurut gue juga gak bakalan tahan deh.
Secara kan Om Alex nggak setujuin lo sama pangeran jadian.
Karena status sosial kalian berdua itu berbeda.
Terus Tante Nawang juga gak setuju sama hubungan kalian berdua.
Ya karena Tante Nawang itu takut.
Nanti lo diteken-teken sama Om Alex.
Terus dihina-hina lagi sama Om Alex.
Terus gue harus gimana dong?
Masa iya sih gue harus putus?
Kan kita udah sama-sama janji akan berjuang demi cinta kita.
Dan gue beneran sayang banget sama pangeran.
Gue gak mungkin putus.
Berat banget buat gue kalau harus putus.
Tadi gue denger ada kata-kata putus.
Salah satu dari kalian ada yang putus ya?
Lo kan sama Atta couple terhits sekampus.
Gak salah nih Mel baik-baikin gue gini.
Lo sama pangeran gak putus kan?
Sumpah ini bad news banget sampai lo putus.
Hubungan gue sama pangeran baik-baik aja.
Thank.
gak ada yang putus
Sumpah gue ikut bahagia dengarnya.
Lo bertiga ngapain sih di sini?
Kita bertiga ke sini karena mau join geng kalian.
Mel, maksud lo kita bertiga sama mereka berdua jadi satu geng?
Menurut gue ya.
Gimana? Kalian berdua mau nggak?
Mel kelihatan ceria. Dia senyum-senyum aja tuh.
Tapi kenapa dia ngebatin kayak gitu ya?
Maksud dia apa sih sebenarnya?
Putri, emang lo yakin kalau Mel itu udah berubah?
Ya, secara lo tau kan gimana liciknya si Mel.
Dulu sama lo itu dia itu udah kelewat batas banget.
Tapi kan kita nggak boleh kali berprasangka buruk dulu.
Apalagi dia punya niat baik.
Mau berubah jadi orang yang lebih baik lagi.
Dan gue yakin kok, kayaknya Mel tulus deh beneran mau berubah.
Soalnya Mel sengaja ngatur acara makan siang.
Buat gue, Mel, papanya, dan ibu gue.
Buat gantiin acara makan siang yang pernah berantakan.
Karena waktu itu Mel tahu kalau orang yang dicintai papanya itu ternyata ibu gue.
Dan dia gak terima.
Dia tuh kan sampai pura-pura buta.
Licik banget orangnya, bisa ngelabuin semua orang.
Tapi kan semua orang itu berhak.
Dapat kesempatan kedua.
Siapa tahu dari peristiwa yang terjadi, Mel belajar.
Dan makanya sekarang dia memutuskan untuk berubah jadi orang yang lebih baik.